Bukan karena kamu ingin menyayangi dia, merawat dia, iya kan?
Jadi Shanas cuma memanfaatkan Kenzo.
Benar-benar gak punya hati.
Kamu sebagai ibu kandung itu benar-benar tega ya.
Kamu tega merenggut kebahagiaan anak kamu sendiri.
Jaga bicara kamu di depan aku, Bella.
Kamu bicara seperti ini di depan Kenzo.
Kamu sengaja supaya Kenzo benci sama aku.
Kamu iri karena kehidupan Kenzo sekarang ada aku.
Untuk apa aku iri dengan kamu yang tega merenggut masa depan anak kandungnya sendiri?
Jadi begitu ya ceritanya.
Masih kecil tapi sudah mendapatkan hal yang berat dalam hidupnya.
Tapi aku nggak enak kalau misalnya Kenzo dan Alika tinggal di rumah ini berdesak-desakan.
Lagi pula, aku belum sanggup untuk menafkahi Kenzo dan Alika.
Dan aku juga gak mau membebani Kak Iko.
Itu yang aku pikirkan.
Tapi kamu jangan khawatir.
Aku udah suruh Kanur untuk mengantar mereka pulang.
Sekarang tugas aku adalah membujuk mereka supaya mereka mau pulang ke rumah Reno.
Kok Kak Nur sih yang ngantar mereka?
Kamu aja sayang yang nganter anak-anak.
Karena kamu kayaknya deket sama mereka.
Pasti Kenzo sama Alika itu akan mendengarkan semua kata-kata kamu.
Aku percaya sama kamu.
Dan masalah anak-anak ini adalah masalah yang penting.
Untuk sementara kita lupain aja dulu masalah kita dengan Reno.
Makasih ya kamu udah begitu perhatian.
Eh yaudah, aku panggil anak.
Aku tunggu di sini aja ya.
Kamu masuk aja ya.
Yaudah kalau gitu aku masuk dulu ya.
Dari mana aja sayang? Kamu gak apa-apa kan? Oh, jadi kamu ya yang culik.

Menuduh sembarangan. Harusnya kamu yang salah. Tega.
Teganya kamu merenggut kebahagiaan.
Gak usah membela diri, Shanas.
Dulu Kenzo anak yang ceria.
Dia suka sekali naik turun tangga dengan lincahnya.
Tertawa dengan Alika.
Mengelilingi rumah dengan Alika.
Tapi kamu membiarkan Kenzo sekarang duduk di kursi roda seperti ini.
Kamu gak usah ceramah di depan aku.
Ngerti gak kamu?
Apa kamu bilang aku ceramah?
Aku nggak ceramah.
Aku cuma kasih tahu apa yang gak kamu tahu.
Aku tahu betul Kenzo.
Dia anak yang ceria.
Dengar ya, Kenzo ini anak aku.
Anak kandung aku.
Aku lebih tahu daripada kamu, ngerti gak?
Yaudah kalau gitu coba aku tanya.
Kenapa diem, Syahnaz?
Kamu nggak tahu kan?
Ya iyalah kamu gak tahu.
Kenzo itu ingin sekali menjadi atlet sepeda.
Dia ingin sekali ke gunung dengan sepedanya.
Tapi kamu ibu kandungnya merenggut semuanya itu.
Hanya dengan kepentingan kamu sendiri.
Ternyata Bella mengenal anak-anakku lebih dari aku, bapaknya sendiri.
Dia lebih mengerti anak-anak daripada aku.
Ternyata selama ini aku tidak memperhatikan anak-anakku.
dia memperhatikan anak anakku
Hah?
Emangnya salah apa yang sudah aku lakukan selama ini? Hah?
Kenzo itu mau menyelamatkan mamahnya.
Kamu menyelamatkan mama kan?
Kamu lihat sendiri kan, Bella?
Dia melakukan semua ini tanpa paksaan.
Dia melakukan semua ini karena dia sayang sama mamanya.
Dia nggak mau kehilangan mamanya.
Dia gak mau mamanya meninggal.
Bella mungkin gak melahirkan anak-anakku.
Tapi Bella sudah menjadi ibu bagi Alika dan Kenzo.
Dia melindungi anak-anakku dengan sepenuh hatinya.
Kalau kamu ingin diselamatkan,
Kenapa kamu harus minta tolong Kenzo?
Anak yang sudah lama kamu tinggalkan.
Harusnya kamu minta tolong sama putri kamu.
Yang selama ini tinggal sama kamu dan diberi kasih sayang sama kamu.
Seandainya aku bisa mendapatkan Bella.
Pasti anak-anakku akan bahagia.
Tidak akan kekurangan perhatian dan kasih sayang seperti sekarang ini.
Tapi sayang, takdir berkata lain.
Kamu jangan mengada-ada ya, Bella.
Kok aku ada-ada sih?
Aku lihat dengan mata kepala aku sendiri.
Aku lihat kamu bersama gadis kecil di toko mainan.
Dan aku dengar.
Kalau dia memanggil kamu mama.
Kenzo.
Mama kamu ini punya anak selain kamu.
Aku juga tahu kok soal itu.
Kenapa diam, Syahnas?
Apa karena putri kamu itu tidak cocok untuk mendonorkan tulang sumsumnya untuk kamu?
Tapi ternyata malah Kenzo yang cocok.
Itu sebabnya kamu kembali ke sini karena kamu butuh Kenzo.
Bukan karena kamu ingin menyayangi dia, merawat dia.
Jadi Shanas cuma memanfaatkan Kenzo.
Benar-benar gak punya hati.
Kamu sebagai ibu kandung itu benar-benar tega ya.
Kamu tega merenggut kebahagiaan anak kamu sendiri.
Jaga bicara kamu di depan aku, Bella.
Kamu bicara seperti ini di depan Kenzo.
Karena kamu sengaja kan?
Kamu sengaja supaya Kenzo benci sama aku.
Kamu iri karena kehidupan Kenzo sekarang ada aku.
Untuk apa aku iri dengan kamu yang tega merenggut masa depan anak kandungnya sendiri?
Diam kamu, Bella.
Kamu kenapa, Bella?
Kalian apakan Bella?
Bella, kamu gak apa-apa?
Aku gak apa-apa.
Bisa-bisa aku yang disalahin kalau sampai terjadi apa-apa sama Bella.
Lebih baik aku pura-pura pingsan aja.
Biar mereka gak ada yang nyalahin aku.
Shahnaz. Ma.

Saya butuh dokter ke sini sekarang.
Kenzo, kamu gak usah khawatir.
Mama kamu gak apa-apa.
Pak.

aku kangen sama kamu
aku kangen sama kamu
Ikutin aku.
Aku kangen sama kamu.
Dengar ya, Radit.
Aku kan udah pernah bilang sama kamu.
Jangan pernah kembali lagi dalam hidup aku.

Udahlah, nggak usah diingat lagi masa lalu.
Yang udah-udah, sekarang kita pikirin masa depan kita.
Aku yakin kok kita mulai lagi dari awal kita bisa hidup bahagia.
Kamu harus yakin itu.